Boy, dia kayak nggak lagi marah ataupun kesel sama gue. Toh kalau dia marah ataupun kesel sama gue abis ngelakuin apa? Gue kan nggak ngapa-ngapain. Sikap gue ke Boy.
Raya, perasaan tadi gue denger lo lagi teleponan sama Abah, lo bilang lo ke sekolahnya naik angkot.
Gue sengaja sih, soalnya gue tuh pengen Abah tahu kalau misalkan dibohongin itu sakit.
Elah gitu aja.
Rai, nggak boleh kayak gitu, Rai.
Masa dia kejelekan dibalas sama kejelekan sih?
Abisnya gue lagi bete sama Abah, Boy.
Jangan kebanyakan kayak gitu. Kurang-kurangin lah.
Yaudah, yuk masuk. Yuk.
Kamu mah gitu banget sih.
Aku pengen tahu tahu.
Kok tahu?
Terus gue juga jadi males bimbel kalau nggak ada Reva di sini.
Iya nih, padahal kan kita bimbel awalnya gara-gara ikutan Reva.
Eh, Revanya sekarang malah nggak ada lagi.
Orang Reva bilang dia nggak boleh lagi bimbel di sini, masa mau dipaksa?
Kalau udah kayak gini bikin bete.
Jadi males bimbelnya.
Mending gak usah bimbel yuk, kita keluar aja yuk.
Mel, lo gak boleh gitu dong.
Kalau lo ikut bimbel, itu nggak boleh karena ikut-ikutan.
Tapi itu harus karena kemauan sendiri, kebutuhan sendiri.
Bener tuh kata Haikal. Kita semua itu harus punya prinsip.
Masa cuma gara-gara satu teman aja kita langsung gak lanjut sih, langsung berhenti.
Jangan dong. Itu semua kan buat masa depan kita juga.
Dan sebentar lagi kita bakalan UN.
Tahu nih Bebep. Lagian kan nggak ada Reva masih ada aku.
Lagian kenapa juga ya? Kok papinya Reva ngelarang Reva buat ngelanjut bimbel di sini sih ya?
Ya gara-gara si Mahmud. Mahmud ngadu ke papinya Reva.
Bilang katanya di sini ada Boy, jadi nggak boleh deh.
Ini pasti ulah Adriana. Dia masih berusaha jauhin gue sama Reva.
Temen-temen, bentar ya, gue mau ke toilet dulu.
Wah, enak banget nih. Lebih enak lagi kalau dimasakin tiap hari kayak gini.
Pi, aku udah kenyang. Aku mau ke atas dulu ya, Pi, ganti baju juga.
Makasih ya Mama, masakannya enak banget.
Tambah lagi tau, Mas. Enak.
Alhamdulillah untuk cuma getar doang. Kalau enggak, gue bisa nggak enak nih sama Mas B.
Aku udah ngabisin minum banyak banget.
Toilet dulu ya, Mas, bentar.
Jangan lama meninggalin masnya ya. Enggak, tambah.

Halo Adriana.
Oh my God. Boy mau ketemuan sama gue, Adriana.
Alhamdulillah ya Allah. Boy mau ketemu sama aku.
Aduh, rezeki banget nih gue.
Hayu, boleh aja sih.
Tapi kapan dan di mana ya?
Yaudah, kalau gitu nanti habis bimbel ya.
Kita ketemuan, nanti aku SMS alamatnya di mana dan jam berapa.
Soalnya belum pasti juga sih selesainya jam berapa nih bimbel.
Tapi buat apa ya kamu mau ketemu sama aku, Boy?
Nanti kita bahas kalau udah ketemu ya. Soalnya aku udah mau masuk kelas.
Kok hari ini hari keberuntungan gue banget.
Tapi kalau gue denger dari suaranya Boy, dia kayak gak lagi marah ataupun kesel sama gue.
Toh kalau dia marah ataupun kesal sama gue abis ngelakuin apa?
Sikap gue ke Boy juga manis-manis aja.
Biasa aja, gak nyebelin.
Mungkin dia baru sadar dan dia baru berpikir kalau cinta sejatinya itu cuma Adriana.
Dan dia baru sadar bahwa hati dia hanya untuk Adriana.
Dan sampai detik ini dia cuma mencintai Adriana.
Iyalah, Reva juga cuma pelampiasannya aja.
Adriana kenapa ya tumben banget.
Baik banget dia nyiapin makanan.
Ya walaupun bukan dia sih yang masak.
Aduh, tapi sayang banget ya.
Tadi mamanya Adriana sama Dio gak ikut.
Kalau misalnya ikut kan enak tuh.
Gue bisa korek-korek tentang siapa mantan.
Adriana.
Apalagi Dio kan masih polos, masih baik.
Eh, kenapa lo?
Ntar dulu, lo sejak kapan di sini?
Kok gue gak denger suara lo datang?
Lo gak tau kan?
Gue sudah belajar ilmu menghilang.
Terserah lo deh alasannya apa.
Cuma intinya lo tuh emang orangnya kepo banget ya.
Suka mau denger pembicaraan orang apa.
Gue lewat, tiba-tiba aneh banget Adriana.
Lu nyebut-nyebut nama gue.
Otomatis kan gue jadinya denger dong.
Kalau lo gak nyebut nama gue, ya gue gak akan.
Nanya-nanya atau berhenti di sini pasti gue lewat aja.
Iyalah, lo berhenti karena lo kepo.
Eh, gue gak kepo.
Cerita tuh sama dia.
Gosip, curhat sekalian.
Ngapain sih malah bawel sih?
Pergi aja deh sana.
Lo kenapa sih kepoin mantan pacar gue?
Pengen tau banget kehidupan gue.
Oh, ternyata seorang Reva pengen tahu kehidupan seorang Adriana.
Bagus juga sih.